Dok. Sebentar ya, Bu Andin. Kita bicara di luar ya, Pak. Ya, sebentar saya. Mari.
Ya Allah, Ma, apa sih ini, Ma? Sabar ya. Aduh. Mama juga nggak tahu. Nanti kita coba tanya sama Papa. Oke? Ya Allah.
Jauhkanlah Andin dari hal-hal yang buruk ya Allah.

Saya benar-benar ingin tahu kamu kenapa, Andin.
Untuk hasil labnya sudah keluar.
Saya akan bacakan hasilnya ya, Bu.
Saya darah tinggi kah atau apa?
Karena atau saya punya masalah sakit jantung atau gimana.
Saya soalnya sesek banget ini.
Alhamdulillah Bu Andin sehat.
Kok bisa sih, Dok?
Karena saya sebelumnya udah datang ke rumah sakit dan mereka juga bilang aman.
Kalau saya cukup, saya.
Saya tuh ada sesuatu loh.
Saya nggak tahu kenapa.
Tapi saya ngerasa saya tuh gak baik-baik aja.
Nggak mungkin kan, Pak?
Ini pasti ada yang salah deh, Pak.
Gak mungkin aku baik baik aja.
Karena aku ngerasa aja.
Aku gak baik kok. Ada.
Ada sesuatu yang salah.
Bapak ayah dari Ibu Andin?
Bisa kita bicara sebentar, Pak?
Nggak bisa bicara di sini aja, dok?
Sebentar ya, Bu Andin.
Kita bicara di luar ya, Pak.
Ya, sebentar.
Oma.
Sabar ya.
Tidak ada apa-apa kok, Pak.
Untuk semua hasil labnya normal.
Namun saya perhatikan.
Sikap.
Bu Andin mengarah pada kecemasan yang terlalu berlebihan.
Jadi saya khawatir kondisi mental Ibu Andin akan terpengaruh jika terus-menerus dibiarkan.
Jadi harus gimana, dok?
Saran saya lebih baik Bapak coba bawa Ibu Andin untuk konsultasi dengan psikiater.
Mungkin itu bisa membantu.
Ya Allah, mental Andin sampai kena karena semua ini.
Tidak ada apa-apa kok, Pak.
Untuk semua hasil labnya normal.
Namun saya perhatikan sikap Ibu Andin mengarah pada kecemasan yang terlalu berlebihan.
Jadi saya khawatir kondisi mental Ibu Andin akan terpengaruh jika terus-menerus dibiarkan.
Jadi harus gimana, dok?
Lebih baik Bapak coba bawa Ibu Andin untuk konsultasi dengan psikiater.
Mungkin itu bisa membantu.
Ya Allah, mental Andin sampai kena karena semua ini.
Kamu dari tadi ngikutin kami.
Saya khawatir sama keadaan Andin, Pak.
Kamu pasti dengarkan.
Tapi ada kemungkinan.
Psikis Andin terganggu.
Saya menyesal, Pak.
Saya sangat menyesal.
Dengan apa yang sudah saya lakukan ke Andin.
Dan ke papa.
Saya sangat menyesal.
Saya akui saya salah, Pak.
Saya dulu memang sangat diliputi oleh rasa.
Dendam.
Saya ingin Andin merasakan penderitaan yang dialami oleh keluarga saya. Tapi sekarang saya sadar.
Kalau rasa dendam saya sudah berubah menjadi cinta untuk Andin, Pak.
Saya sangat mencintai Andin.
Apa pun itu, Al.
Didn't.
Dendam kamu.
Sudah merusak mental Andin.
Seperti yang Papa bilang.
Tolong hindari Andin dulu ya.
Jangan dekat dekat Andin dulu.
Kamu adalah akar dari kepahitan Andin.
Dari semua yang Andin alami.
Usaha gue untuk terus berusaha mendekat justru menyakiti Andin.
Perjuangan gue untuk membawa Andin pulang.
Tak.
sampai jumpa di video selanjutnya